Adalah selama ini saya sedang mendapat banyak masalah, baik di lingkungan keluarga dan
Tempat kerja.
sehingga saya awalnya beri amat rindu
Melihat hidup, namun saya masih teringat dengan anak dan
Setelah terungkap kabar menghilangnya ternyata rekayasa.
Yana Supriyatna kini menjadi tersangka.
Yatna yang menjalani pemeriksaan intensif mengakui sengaja menyebarkan kabar bohong.
Menjadi korban penculikan dan penganiayaan karena ingin lari dari masalah kehidupan.
Yana menganggap pesan bohongnya itu sebagai jalan keluar dari masalah keluarga.
Dan pekerjaan yang tengah ia hadapi.
Adapun kejadian yang sebenarnya.
Adalah selama ini saya sedang mendapat banyak masalah, baik di lingkungan.
Keluarga dan teman.
Sehingga saya awalnya berniat menghilu.
Namun saya masih teringat.
Dengan anak dan istri saya.
Hilangnya warga Babakan Regol, Desa Sukajaya, Sumedang Selatan pada 16 November lalu ini
Sempat menjadi perbincangan hangat di media sosial.
Ada yang mengait-ngaitkan dengan dunia supranatural.
Ada juga yang bersimpati menilai Yana murni menjadi korban aksi kriminal.
Setelah 2 hari memicu banyak spekulasi, tiba-tiba Yana muncul.
Kamis pekan lalu, Yana justru ditemukan di wilayah Dawan, Majalengka.
Kecurigaan pun datang.
Yana memberi keterangan berbelit-belit terkait kondisinya.
Sangat berbeda dengan pesan suara yang ia kirimkan ke keluarga.
sampai saat ini

karena pasal ini
Itu tidak dilakukan penahanan karena pasal ini ancaman pidananya tidak lebih dari 5 tahun.
Ya, meski sudah menyebarkan berita bohong dan membuat resah banyak orang,
Yana yang sudah menjadi tersangka tidak ditahan.
Ia pun berstatus wajib lapor.
Sementara polisi masih menunggu.
Hasil tes kejiwaan Diana.